Baju dari Brotherland udah cocok nih. Terus oleh-oleh buat saudara-saudara di kampung udah.
Juga. Apalagi amplop buat saudara-saudara yang lain juga udah. Apalagi ya? Rice cooker biar nggak bosan makan ketupat.
Terus. Pusing lah. Teh. Udah packingnya teh ini teh buat mudik. Atos, Bah. Oh, mana? Yuk. Kan besok mudiknya juga, eh.
Alhamdulillah, setelah beberapa tahun merayakan Idul Fitri di tengah pandemi, tahun ini akhirnya kita
Dapat berangkat mudik dengan lebih tenang. Tapi sebenarnya, dari kapan sih ada tradisi mudik di
Ada beberapa literatur yang menjelaskan asal mula mudik di Indonesia. Namun ternyata istilah
Mudik baru mulai populer sekitar tahun 1970-an sebagai tradisi yang dilakukan oleh perantau.
Untuk kembali ke kampung halaman saat Lebaran. Mudik bagi masyarakat Jawa diartikan sebagai
Mulih dhisik atau pulang dulu. Ya, mari. Hasil survei Kementerian Perhubungan menyebut jumlah pergerakan
19 April 2023 diprediksi menjadi puncak arus mudik. Biar mudik aman dan selamat, bisa ikuti tips.
Berikut ya guys. Pertama, pastikan kondisi rumah aman, sudah terkunci, dan meminimalisasi
Potensi konslet listrik, kebakaran, atau lainnya.
Kedua, jika menggunakan kendaraan pribadi, pastikan kendaraan dalam kondisi prima.
Perhatikan juga barang bawaan agar tidak melebihi kapasitas.
Ya udah deh, rice cookernya nggak jadi dibawa.
Selamat mudik Lebaran, semoga aman dan nyaman sampai ke tujuan.